Lu pada nggak yakin nemuin jalan wali?
Mendingan kalian balik dah ke pesantren.
Capek gue disalahin mulu.
Kalau gue tetap ada pendirian buat jaga amanah Ustadz Sepuh.
Dan jangan kali-kali balik ke pesantren sebelum nih.
Nganterin paket ke alamat yang dituju, yang diamanatin sama Ustadz Sepuh.
Antum kagak bisa merasakan sih ya.
Kagak bisa mencium aura kegelapan yang mereka tinggalkan di sini.
Itu spray yang bekas mereka kalau perlu rendam 7 hari 7 malam.
Hancur spraynya, Bang.
kalo direndam tuh mati

Antum kagak usah ngebantah, kerjain aja.
Cuci aja yang bilang.
Kabarnya Om Faruk.
Karena mereka kagak akan pernah balik lagi.
Lihat sendiri kan nih musik.
Dari awal datang aja bawaannya udah kabur-kaburan terus.
Ya itu disebabkan karena pikiran dan hati coba memikirkan dan mengejar kebahagiaan dunia belaka.
Bukan kebahagiaan akhirat.
Nauzubillah min zalik.
Kan mereka lagi jalanin amanah dari Ustadz Sepuh.
Itu adalah amanah dari Ustadz Sefu.
Yaitu supaya mereka pergi yang jauh, jangan sampai balik lagi. Kenapa? Kenapa? Kenapa?
Pesantren ini terasa nyaman, aman, tentram, sejahtera tanpa mereka yang bengal-bengal itu.
Orang yang ada di sini.
Termasuk barang yang ada di dalam lemari.
Antum pindahin ke gudang.
Jangan sampai ini tempat jadi sarang syaitan.
Setan itu nggak bersarang di kamar.
Bersarangnya di hati orang yang iri dan dengki.
Om.
Ya salam. Antum jangan ngajak.
Aneh, antum santri yang masih hijau.
Bau kencur.
Dan paling pintar di sini.
Jadi antum mendingan pergi, eh.
Entu Musa udah hafiz Quran.
Coba lu bayangin aja nih.
Ustadz Sepuh ngasih alamat kita nih.
Buat nganter paket nggak jelas.
Lu tahu kenapa?
Biar kita kesasar.
Jauh dari pesantren.
Lagi pula kalian pada nggak takut apa?
Kekasih-kekasih kita nih.
Wianti, Fatin, Lulu.
Gue April.
Dikawinin sama orang Arab yang kemarin tuh 4 orang itu.
Mendingan kita sholat dulu biar dapet pencerahan.
sholat allah lagi
Iya, Bu. Lagi.
Ala Yasin Habibi.
Apa itu hukuman bagi mereka karena sudah membuat kegaduhan di dapur?
Ini untuk kebaikan mereka.
Karena setiap santri itu harus mendapatkan ujian. Dan
Mereka itu bukan seperti santri yang lainnya yang datang ke sini ingin menimba ilmu agama.
Kalau mereka kan tidak.
Kalau mereka benar-benar bisa menjalankan amanah Abah dengan baik dan kembali kemari.
Berarti mereka sudah benar-benar yakin untuk menjadi santri di sini.
Tapi kalau tidak, ya wallahualam ya, Bah.
Alamat yang tidak jelas dan memberikan nama penerima paket yang mungkin didengarnya saja jarang.
Itu akan sulit, Bah.
Memang, kalau sampai mereka berhasil mengantarkan paket ke tempat ujian.
Berarti mereka sudah menjalankan amanah Abah dengan baik.
Nah, insya Allah nanti Abah akan memberikan warisan pada mereka.
Kita tinggal lihat aja ke mana takdir akan membawa mereka.
Amin. Insya Allah.
Gara-gara lu nih, nasib kita semua jadi terombang ambing.
Mentang-mentang udah tobat lu, dasar lu mantan copet.
Eh Tommy, masih mending gue mantan copet.
Tapi jalan gue udah lurus, udah tobat.
Ketimbang lo tuh ya, Tom.
Lu anak jalanan, tapi jalanannya belum lurus.
Ihdinas sirotol mustaqim dong ya.
Kayak kita-kita nih, udah tobat.
Tapi bener oke sih kata Opi.
Kalau dipikir-pikir mah emang gara-gara kamu semua ini kita jadi nyasar begini nyasar.
Lo kalau mau sesat, lo kalau mau kagak beres, dewek-dewek aja.
Jangan lu ajak kita kita.
Eh, lu tadi lihat kan?
Gua sholat tuh di samping kalian.
Kalau lu pada nggak yakin nemuin jalan wali.
Mendingan kalian balik dah ke pesantren.
Capek gue disalahin mulu.
Kalau gue tetap ada pendirian buat jaga amanah Ustadz Sepuh.
Dan jangan kali-kali balik ke pesantren sebelum nih.
Nganterin paket ke alamat yang dituju.
Yang diamanatin sama Ustadz Sepuh.
Tapi kalau kalian terus-terusan nyalahin gua nih,
Seolah-olah lu nunjuk gue nih sebagai terdakwa. Ya.
Oh, gak gua.
Mendingan gue selesai sampai di sini.
Gua pulang ke rumah, kita bercerai.
Ari kamu yakin gitu pulang ke rumah?
Ya, kalau pulang ke rumah mah semua warisan kamu tuh dikasih ke panti asuhan.
Kamu terus ingat sama semboyan perjuangan.
Bersatu kita teguh.
Runtuh maksudnya mah.
Kalau gue, bro.
Lo mau cabut-cabut.
Lo mau bercerai-cerai sok aja silakan.
Agak ngaruh buat gue.
Dan gua pun nganter nih paket.
Bukan karena disuruh sama Ustadz Sepuh.
Ingat pesen emak gue, bro.
Mau jadi orang mantap.
Jadilah orang amanah.
Karena orang amanah itu pasti deket-deket sama orang soleh.
Begitu kata emak gue.
Eh, tar dulu.
Gue belum selesai ngomong.
Lu gak ada sopannya lu.
Mau ke mana, Mang?
Hah.
Gua tahu kelakuan.
Diajak juga nyusul. Oke. Deh.
Tahu prinsip kamu, Boy.
Pasti nyusul kalau masalah makan mah.
gak gak gak
Gengsi gua.
Gua akan nyusul.
Sama lah saya juga.
Nanti nggak mau nyusul?
Aneh daripada lapar, aneh nyusul.
Ente nggak mau ikut?
Ban ri.
Jalan Wali Ubahnya ada dua.
Kalau gitu bikinin satu buat saya ya.
Sisanya bagi tiga aja.
Ya, makasih deh.
Gue minta sendok.
Lagi ya.
Saya kuahnya aja deh.
Ini mah kuahnya aja.
Resep gua dia mah.
Emang ini udah rezeki kita.
Akang bertiga ya.
Walaupun dalam kondisi begini.
Kita masih beruntung.
Kita masih jadi masuk orang-orang.
Yang berbahagia dengan keadaan apa adanya.
Dan di dalam keadaan yang apa adanya itu.
Kita masih sempat berbagi.